Jurusita dan petugas yang akan melakukan pembongkaran mencoba menembus barikade ahli waris saat akan mengeksekusi belasan bangunan di Kampung Cipayung.
Desa Cipayung Data, Kecamatan Megamendung, Puncak Bogor, Jawa Barat, Selasa siang.
Pihak ahli waris mencoba mengadang alat berat.
Meski sempat mendapat perlawanan, petugas akhirnya dapat membongkar bangunan.
Menurut keterangan jurusita Pengadilan Negeri Kabupaten Bogor Iman Hanafi,
Lahan tersebut telah dimiliki oleh pihak yang memenangkan lelang sejak 2012.
ini perkara tahun dua ribu delapan
2008 ya, kalau nggak salah 2008. Kenapa ini?
Ya, karena mungkin ada perlawanan-perlawanan.
Sampai PK juga, sampai perlawanan sampai PK, baru bisa dilaksanakan hari ini.